PT UN ini biar berproses dulu ya.
Kita ikuti semua proses dan mekanisme yang ada.
PTUN ini biar berproses dulu ya.